Muhammad Iriawan atau yang lebih dikenal sebagai Iwan Bule bergabung menjadi kader Partai Gerindra.
Menurut Prabowo Subianto, Iryawan adalah sosok yang dapat mengisi jabatan yang ditinggalkan oleh kader yang pindah partai.
Mantan Ketua Umum PSSI Iwan Bule mengaku salah satu alasan dirinya bergabung menjadi kader Partai Gerindra adalah kekagumannya kepada Prabowo Subianto.
Iwan Bule langsung menduduki salah satu kursi di Dewan Kehormatan Partai Gerindra.
Yang berikutnya tentunya kita tahu Partai Gerindra dari tahun ke tahun tentunya terus meningkat dan tidak pernah ada penurunan.
Nah, itu berarti pembinaan partainya sangat baik.
Dan saya betul-betul mengagumi seorang sosok Prabowo Subianto selaku Ketua Partai Gerindra yang saya cintai dan saya hormati.